Saudara selebgram Chandrika Chika bersama dengan 5 tersangka narkoba lainnya dibawa ke Badan Narkotika Nasional BNN.
Keenam tersangka akan dilakukan asesmen.
Pengiriman Chika bersama 5 tersangka lainnya ke kantor BNN dilakukan setelah menerima permohonan rehabilitasi dari keluarga keenam tersangka.
Keenamnya dibawa untuk menjalani asesmen terkait dengan pengajuan rehabilitasi yang telah diajukan pihak keluarga.
Sebelumnya Cika dan lima teman lainnya ditangkap polisi saat pesta narkoba di sebuah hotel.
Polisi menyebut Chika sudah mengkonsumsi narkoba selama setahun belakangan.
Hasil penyidikan kita bahwa keenam tersangka itu tidak ada indikasi berkaitan dengan jaringan.
Jadi masih kategorinya candu atau pengguna.
Jadi selanjutnya karena sudah ada permohonan berkaitan dengan permohonan rehabilitasi.
Jadi kita sudah bersurat juga kepada pihak PDNK untuk dilakukan assessment terlebih dahulu ya, untuk dilakukan assessment terlebih.
Dahulu oleh tim asesmen terpadu. Jadi ada tim asesmen terpadu di bawah naungan BNNK Jakarta Selatan.